Namun menurut saya tetap penting perlu adanya partai yang berada di luar pemerintahan.
Namun menurut saya tetap penting perlu adanya partai yang berada di luar pemerintahan.
Terutama untuk membangun suatu pengimbangan di dalam proses kekuasaan.
Pengolahan kekuasaan, proses pemerintahan yang terjadi di Indonesia.
dan balance melalui partai partai yang berada di luar pemerintahan